Jadi, ceritakan aktivitas kamu pagi ini bersama papa kalian.
Dan kalian bisa ceritakan di depan.
Tadi pagi aku dibikin.
Tuhan, Michi itu kalau lagi masak ya kecantikannya bertambah 10 kali lipat.
Bener-bener manis dia.
Coba gue bisa lihat pemandangan ini setiap hari.
Pasti gue bahagia banget.
Cantik banget ya.
Cuman ngeliatin doang gak mau ngebantuin.
Ya kalau kamu emang gak mau ngebantuin.
Mendingan kamu ntar gak usah ikut makan.
Lo pengen gue bantuin kan?
Iya sini, gue bantuin.
Ini kamu mau ngebunuh kita berdua ya?
Ini ngasih garamnya banyak banget.
Emang biasanya berapa banyak?
Kan gue gak biasa masak.
gue juga gak tau
Cuma bantuin doang kan barusan.
Ya kalau emang gak bisa.
Kamu gak usah sok-sokan ngebantuin.
Bisa gak sih?
Ini jadinya aku harus bikin ulang lagi kan telurnya.
Udah kamu tunggu meja aja sana.
Biar aku aja yang bikin.
Tadi minta bantu.
Ya udah kalau gitu gue tunggu di meja deh.
Yang enak ya nyuci ya masakannya.
Nasi garam banyak banget ini.
Asin yang ada.
Anting ini berarti sudah hilang lama sekali ya.
Dari sejak aku masih nikah sama Mas Nino.
Mama pasti nyariin selama ini.
Pak, sebelum ke kampus.
Kita ke Stanford Coffee dulu ya.
Saya mau ketemu sama mama saya.
Kamu lagi di mana, Nak?
Ini aku lagi di jalan.
Mau ke kampus.
Kamu jadi ketemuan sama mama hari ini?
Ini sih aku mau ketemu sama mama sebelum ke kampus sebenarnya.
Berarti mama pergi menemui Andin.
Kenapa dia menyembunyikan hal ini dari aku?
Enggak.
Kamu hati hati di jalan ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Apa yang ditutupin mama dari aku?
Kenapa dia mesti bohong?
Bilang mau ketemu sama teman-temannya.
Padahal mau ketemu sama.
pada saat ini
kita sudah berhenti

kita harus berhenti

oh ya pak
Pak Nino dan Mbak Elsa untuk datang ke sini, Pak.
Ya karena mereka juga harus mendengarkan semua ini, Pak.
Oke, sekarang kamu cerita ke saya garis besarnya seperti apa.
Jadi gini.
aku ingin berbual sama andi
candi belum ada

Aku rasa Al udah nyampe deh.
Dandan dulu ya sebentar.
Yaudah kalau gitu aku duluan.
Jangan lupa matiin mesin sama kunci mobil ya.
Semuanya akan baik-baik aja.
Ini mama mau kasih tahu kamu.
Mama ketemu sama Andin.
Andinnya tapi belum sampai sih.
dia katanya mau ke rumah
Mau ngasih antingnya sekarang.
Yaudah mama langsung jual ya.
Nanti Mama jual di toko emas Melrose.
Yang biasa mama beli ya.
Jangan di Melrose, Ma.
Mending mama jual di tempat toko emas.
Yang lebih jauh.
Nanti Mama cari toko emas yang lain ya.
Tolong dengar mama ya.
Ini terakhir kali.
Mama bantuin kamu.
Mama gak mau denger lagi kamu punya masalah.
Mama udah bener-bener capek.
Ini lama-lama jantung mama gak kuat.
Ini ngebantuin kamu terus, Elsa.
Papa nggak tahu kan Mas soal ini?
Iya, Papa nggak tahu, aman kok.
Mama tolong urusin masalah anting itu ya, Ma.
Cuma mama yang bisa aku andelin sekarang.
Nanti kalau mama udah jual antingnya.
Satu persatu masalah gue udah menemukan titik terang.
Bisa hidup tenang.
Lama banget sih.
Sayang, maaf ya lama.
Saya Elnino Prasetya mau ketemu dengan Pak Aldebaran.
Maaf, sudah ada izin sebelumnya?
Sudah sama Randy, asistennya Pak Al.
Baik, Pak, sebentar.
Kebetulan di sini sudah ada catatan dari Pak Aldebaran.
Dan Bapak boleh langsung ke ruangan beliau.
Saya nggak sengaja.
Jadi, ceritakan aktivitas kamu pagi ini.
Bersama papa kalian.
Dan kalian bisa ceritakan di depan.
Oke.
aku mau ke rumah
Cuan.
Gimana?
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
Pagi aku dibikinin sarapan sama papa aku.
Sandwich bikinan papa aku enak banget.
Lebih enak dari bikinan mama aku loh.
Tadi pagi aku dibikinin susu sama papaku.
Papaku baik banget.
Din?
Mama nunggu udah lama?